Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Novanaya Antaka di Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Selamat sore, Naya.
Bagaimana perkembangan terkini terkait kesiapan sarana prasarana ajang MotoGP yang akan dimulai esok hari?
Apakah sejauh ini ada kendala atau justru semuanya berjalan lancar lancar saja?
Selamat sore Iqbal dan juga pemirsa.
Sejauh ini H-1 menjelang perhelatan MotoGP Indonesia 2022 seri kedua memang sejumlah persiapan telah dilakukan.
Baik sarana prasarana maupun semua tim juga telah tiba di sirkuit Mandalika.
Dan untuk mengetahui seperti apa perkembangan persiapan yang ada di sirkuit Mandalika sendiri.
Saya sudah bersama dengan Bapak Cahyadi Wanda selaku Wakil Direktur MGPA. Ya,
Seperti apa Pak sejauh ini persiapannya dari segi tiket, kemudian akomodasi dan juga sarana dan prasarana?
Kalau untuk tiket di hari Minggu semua sudah terjual habis.
Dan bahkan sekarang kita masih terus mendapat permintaan-permintaan.
Tapi kami mohon maaf memang untuk hari Minggu tiketnya sudah habis.
Tapi tiket untuk hari Sabtu dan Jumat masih tersedia.
Jadi saat ini pun kami lebih kepada koordinasi seperti misalnya.
Waktu penyanyian Indonesia Raya agar juga semua timing itu cocok dengan jadwal penayangan langsung.
Yang akan berlangsung di hari Minggu nanti.
Lagi tinggal persiapannya, tinggal ya koordinasi.
Untuk mengantisipasi adanya kericuan atau keramaian pada saat penukaran tiket,
Itu apa yang dilakukan dari pihak penyelenggara dan juga dari segi kesehatan atau medis.
Apa saja yang telah disiapkan?
Jadi memang kami menghimbau untuk mereka yang sudah membeli tiket.
Untuk dapat melakukan penukaran.
Dan itu kita sudah membuka mulai dari kemarin, saat ini di Bandara lama di Kaliparang di Lombok.
Juga ini untuk mengantisipasi tumpukan yang akan terjadi di hari H nanti.
Jadi kami menghimbau sekali lagi untuk dapat melakukan penukaran tiket lebih awal.
Untuk shuttle bus sendiri, apakah dari pihak penyelenggara sudah memberikan sosialisasi kepada para penonton?
Untuk bisa lebih memudahkan untuk ke sirkuit Mandalika.
Karena kan tentunya akan ada penyekatan nih Pak pada hari H.
Setiap informasi ini sudah kami komunikasikan.
Yang pertama kami tentunya melalui sosial media kami.
At the Mandalika GP.
Di sana sudah ada jadwal yang sangat jelas.
Rutenya dari mana ke mana.
Itu semua dapat dilihat langsung di akun Instagram kami di @themandalikagp.
Untuk tim sendiri Pak, sejauh ini seperti apa Pak?
Tim. Untuk tim sendiri semua sudah sampai di sini.
Kemarin jam 6 sore waktu Indonesia Barat.
Adalah penerbangan terakhir dari Jakarta.
Mereka yang terbang adalah pembalap-pembalap yang ikut di parade.
Jadi mereka sudah ada di sini semua.
Dan hari ini tadi jam 14.30 WITA seluruh tim melakukan yang namanya track familiarization.
Mereka berjalan kaki mengelilingi trek bersama dengan para kru mereka untuk melakukan persiapan akhir.
Untuk sejauh ini tokoh-tokoh yang sudah confirm untuk bisa datang ke perhelatan MotoGP.
Sejauh ini udah berapa saja Pak yang akan mengkonfirmasi kedatangannya?
Yang paling kami tunggu adalah Bapak Presiden Republik Indonesia yang akan datang pada hari Minggu.
Yang rencananya juga akan menyerahkan piala kepada pemenang MotoGP.
Dan juga akan ikut hadir di dalam great ceremony dan juga penyanyian lagu Indonesia Raya di awal.
Begitu juga menteri-menteri seperti Bapak Menteri BUMN.
Lalu juga Bapak Kemenko Marves, itu adalah tamu-tamu yang sudah kami harapkan akan hadir.
Dan sudah menyatakan kesediaannya untuk datang.
Terakhir Pak, ini target penonton dan juga harapannya.
Dari pihak penyelenggara, karena ini kan salah satu momen besar juga bagi Indonesia untuk dunia.
Kalau harapan saya sudah pasti adalah saya mengajak dan kami sebagai MGPA mengajak.
Sebanyak mungkin masyarakat Indonesia untuk dapat datang ke Mandalika.
Karena ini adalah sejarah setelah 25 tahun MotoGP menghilang.
Sekarang kita kembali ke dataran MotoGP dan pasti akan sangat berbeda atmosfernya menonton langsung di sini.
Melihat langsung para pembalap dan juga dapat membeli langsung merchandise-merchandise eksklusif yang ada di sini.
Jadi kami menantikan kedatangan bagi seluruh masyarakat Indonesia ke Mandalika.
Terima kasih banyak Pak Cahyadi atas waktunya, semoga kita doakan ini berjalan lancar dan juga sukses ya.
Tinggal menunggu hari hanya saja pada esok hari.
Dan selain itu untuk kondisi di luar dari segi infrastruktur dan juga transportasi prasarana juga telah dikerahkan dari tim gabungan baik Polri dan juga TNI.
Adanya 49 pos penyekatan dan juga adanya pengamanan baik di darat maupun di udara ataupun laut.
Di mana di darat sendiri nantinya untuk akses utama menuju sirkuit Mandalika mulai dari Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid.
Hingga sirkuit Mandalika ini memang nanti akan dilakukan penyekatan dan akan dikerahkan sekitar 3.000 personil untuk menjaga atau mengamankan agar kondisi perhelatan MotoGP dapat berjalan dengan kondusif.
Dan sebagai catatan bagi para masyarakat, hanya masyarakat saja yang memiliki tiket atau yang akan menonton MotoGP saja yang memang diperbolehkan untuk datang ke daerah Mandalika.
Nantinya mereka akan diberikan stiker khusus agar bisa masuk dan juga langsung ke venue utama di sirkuit Mandalika.
Baik, Nova Naya Antaka, produser lapangan CNN Indonesia langsung dari Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat. Terima kasih informasinya.